Kalau dia memang Fadil, apa mungkin dia terima tawaran untuk makan berdua sama Andara di suatu restoran, sedangkan kamu lagi
Hamil di rumah. Dan yang paling penting, kalau dia memang Fadil, mungkin nggak dia ninggalin cincin pernikahan?
Di saat dia mau liburan sama kamu dengan
Istri yang dicintai, mungkin nggak? Apa ya tujuan Edo nyusul Kamila ke Anya?
Kenapa nggak angkat telepon dari aku sih? Tovan, angkat teleponnya dong, Tovan. Edo, Do, tunggu dulu. Edo, Edo. Kenapa Tovan nggak angkat teleponnya ya?
Kok jadi makin gak enak ya? Ada apa ya?
Apa jangan-jangan terjadi sesuatu? Aku harus ngebut, harus cepat nyampe sana. Edo, Do, gue bilang berhenti.

Semua. Ini sama aja lo menghancurkan rumah tangga.
Kamila. Dia mau menghancurkan rumah tangganya.
Kamila itu siapa? Lu apa gua? Terserah lo mau bilang apa.
Gue minta, lo pergi dari sini, Do. Mila, buka pintunya, Mila. Edo, berhenti, Do. Edo, Mila, buka pintunya, Mila.
Kamu sadar, selama ini suami kamu tuh udah banyak berubah? Jawab aku, Mila. Iya. Dan apa kamu ngerasa kalau selama ini suami
Kamu ini bukan suami kamu yang sebenarnya.
Tolong, tolong. Kamu mesti percaya satu hal. Dan kamu tolong percaya dengan aku. Selama ini, laki-laki.
Lagi bersama kamu selama.
Selama ini, itu bukan suami kamu. Bukan Fadil.
Apa? Lu udah kelewatan loh. Enggak, Mila, enggak. Kamu nggak usah percaya sama
Dia ngaco.
Dia ini Tovan.
Dia ini bukan Fadil.
Dia bukan suami kamu. Dia ini Tovan.
Kamu nggak percaya sama aku. Sekarang coba kamu pikirin.
Apa mungkin dia tega nyakitin kamu dengan selingkuh dengan
Wanita lain. Kalau dia memang Fadil, apa mungkin dia terima tawaran untuk makan berdua sama Andara di suatu restoran?
Sedangkan kamu lagi hamil di rumah. Dan

Pernikahannya, di saat dia mau liburan.
Sama kamu dengan istri yang dicintai? Mungkin nggak? Mila, dia ini Tovan. Dia ini Tovan Rinaldi. Orangnya
kenapa sih kak fadil tinggal membohongi kak mila kak
Ini Tovan, kakak ipar kamu. Cukup, Dok. Dan aku yakin kamu pasti tahu.
Suami kamu sekarang ada di mana.
Suami kamu yang sebenarnya. Orang yang terbaring koma di rumah.
Kamu. Dia suami kamu sebenarnya. Cukup, Dok. Lu jangan sembarangan. Lu jangan ngaco, Dok. Mila, aku yakin kamu sekarang pasti
Bisa ngebedain kan? Kamu udah bisa ngebedain mereka kan? Ya kan? Mila.
Mila, kamu jangan percaya sama dia, Mila. Ini aku Fadil. Mila, dia bukan Fadil.
dan aku bukan fadil yang penyabar
Aku tidur di lantai. Enggak usah Kak Fadil.
Biar Kak Fadil aja yang tidur di tempat.
Tidur. Biar Kamila tidur sama Kava di dalam boxnya.
Kak Fadil, kenapa sih Kak Fadil tega membohongi Kamila, Kak? Kamila ini manusia.
Biasa, Kak. Hati Kamila sakit setiap kali Kak Fadil bohong.
Sama Mila. Aku memang bukan Fadil. Aku bukan Fadil yang dulu. Aku bukan Fadil yang baik. Aku bukan Fadil yang penyayang. Aku bukan Fadil yang lemah lembut. Dan
Apa sih Mila? Mila, Mila, Mila, yo Mila, Mila, Mila, Kamu nggak apa-apa, Mila? Bawa ke tempat yuk. Mila.
Dia baik-baik aja kan?
Gue mau bicara sama lo di luar.
Akibat dari perbuatanmu.
Kamila pingsan karena hipertensinya kumat.
Yang biang masalah tuh lu, tau nggak?
Semua ini ulahnya tuh karena lu.
Dengar ya, Edo.
Perbuatan lo sekarang udah kelewatan.
Mulut lo udah terlalu besar untuk menjadi pahlawan Kamila.
Jadi sekarang gue minta sama lo.
Pergi dari sini dan jangan pernah muncul kembali.
Karena kalau lo macam-macam lagi sama Kamila,
Gue akan patah-patahin semua tulang.
Lo tahu?
Baru aja dapat bukti lagi.
Yang membuktikan kalau lo adalah Tovan.
Sadar nggak?
Di dunia ini cuma ada dua orang yang pernah ngomong sama gue kayak gitu.
Yang pertama Pak Haris.
Dan yang kedua,
Mengawasimu setiap saat.
Karena gue gak mau.
Lagi. Apalagi.
sekarang lebih baik lo pergi

oke gue akan pergi
Semua.
Karena lu, Tovan.
Ngerti lo?
gue akan awasi lo setiap saat

Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
semua gak kenal lo